Maksud saya.
Kalian berdua mah harus belajar menahan emosi.
Marah-marah terus, ntar stroke.
Tos dulu dong, Kum. Kan kita CS.
Akhirnya pisah juga.
Makasih ya, Pak.
Ini uangnya, Pak.
Maaf, masih kurang.
Nanti saya usahakan supaya cukup.
Lagian kan nanti tiap bulannya ada potongan sekian persen.
Lebih jelasnya lagi.
Nanti biar bos saya yang jelasin detailnya ya.
Saya ke dalam dulu ya, masih ada tamu.
Permisi, Cek.
Akhirnya keluar juga surat ini. Bapak ketuk dulunya.
Masuk, udah telat.
Bapak nunggu di depan situnya.
Tuh, di kursi duduk di situ ya.
Di depan situ bapak.
Kamu jangan ikutan sedih.
Kita seharusnya menghibur si Akum.
Siapa yang sedih soal akum sih, Doi?
Sotau banget sih.
Kalau mertua kamu takutnya sama apa ya?
Kalau saya datang ke rumahnya nih, Ceng.
Saya salah nanya sama kamu.
Itu ternyata si Pebri bukan cacar.
Berarti si Febri punya pacar, Kum.
Udah kum, udah kum.
Si Pebri itu masih kecil.
Tidak ada itu nih nama pacaran-pacaran.
Kamu juga sih, Doi.
Orang lagi pusing ditambah-tambahin.
Terus kenapa gitu si Febri pingsan?
Katanya dokter metabolisme.
Apa sih, Doi? Mau tanya soal metabolisme?
Kamu mah ceng.
Sama ilmu aja pelit.
Bukannya pelit, Doi.
Di tangan kamu ilmu gak ada gunanya.
Saya nggak nyimpen ilmu di tangan, Ceng.
Tapi disimpan di kepala.
Kalian berdua mah harus belajar menahan emosi.
Tos dulu dong, Kum.
S.
kita sudah tersilap
Bisa berdoa.
Saya nggak tahu nanti saya sanggup atau enggak.
Kalau saya kalah.
Yang penting saya pernah mencoba.
Saya juga, Kang.
Nggak mau kerja di luar negeri.
Terus siapa yang kerja?
Saya mau ke Bogor dulu, nya.
Semoga habis Kang ya ciloknya.
Mudah-mudahan.
Ngapain botol teh dicium-cium?
Ini, Ce. Iya. Dicek dulu ya satu-satu.
Lengkap. Coba dilihat.
Lengkap juga ya, Cek. Nanti 2 minggu atau paling lama teh 1 bulan, nanti dihubungin lagi. Mulai.
Masuk balai pelatihan ya, Ce ya. Makasih ya, Ce. Ya, sama-sama. Pokoknya nanti dihubungi lagi.
Sama cucu. Iya, Ce. Makasih ya, Ce. Ya udah tuh. Assalamualaikum.
Salam. Tut, ayo. Tut, katanya mau belajar, tapi ngapain malah botol itu teh dicium-ciumin terus? Capek tahu.
Lagian kamu juga aneh. Masa nggak ada capek-capeknya jadi orang? Ya capek itu.
Tapi kan ditahan.
Cucu, sekali lagi kamu panggil aku entut, nanti kamu aku panggil Cucut.
Eh, itu mah panggilan sayang cucu dari kecil. Ya udah ganti.
Waktu digunakan untuk beramal.
Mulai hari ini kamu saya angkat jadi.
Wakil Ketua Umum Musola.
Nggak perlu, Pak Ustadz.
Nanti kalau musola ini dibangun.
Orang akan mengenal.
Di depan masjid.
Di pagar masjid.
Di halaman masjid.
Kita kasih marmer.
Masjid ini dibangun.
Dengan uang umat.
Nah, di situ ada nama kamu.
Wakil Ketua Umum Masjid.
Ketua Umum Masjid.
Apa kamu tidak ingin?
Nanti kalau kamu meninggal?
Tentunya dalam artian yang baik.
Pengen sih, Pak Ustadz.
Sudah waktunya zuhur.
Bisa? Insya Allah, Pak Ustadz. Nah, ya. Oh iya.
Kamu teh kenal dia?
Ya kenal atuh.
Selama ini saya tidak melihat kamu.
Saya baru pulang dari Cirebon, Pak Ustadz.
Jualan terasi udang?
Bukan, Pak Ustadz.
Saya ajan dulu, Pak Ustadz.